Ya, alat kelengkapan Dewan sudah disahkan di rapat paripurna dan juga seluruh fraksi di DPR masing-masing mendapatkan jatah baik itu komisi atau di badan yang ada di DPR. Sebagai pemenang pemilu, PDI Perjuangan mendapatkan jatah kursi pimpinan terbanyak. Nah, bagi-bagi kursi pimpinan alat kelengkapan Dewan ini akan
Kami bahas malam hari ini seperti apa kita melihat dari luar distribusi kursi pimpinan ini, apakah ini betul proporsional atau kemudian ini adalah produk politik lagi karena kemudian kita harus tahu siapa mendapat apa, ini pertimbangannya dari mana. Kita
Bahas malam hari ini bersama dengan Bang Lusius Karus, peneliti dari Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi. Bang Lusius, selamat malam. Selamat malam. Kami juga masih menunggu konfirmasi dari Bambang Wuryanto, Wakil Ketua Fraksi PD Perjuangan di DPR yang sebelumnya sudah terkonfirmasi sama kita untuk kemudian ikut dalam dialog malam hari ini. Saya akan mulai dari Bang Lusius dulu. Sudah ditetapkan alat kelengkapan Dewan. Bang Lusius, ini tadi juga saya sudah paparkan ya siapa mendapatkan apa begitu ketua-ketua komisinya.
Dan semuanya hampir dapat sih sebetulnya ya, meskipun porsinya beda-beda.
Anda melihat ini bagaimana? Ini proporsionalkah atau lagi-lagi ini adalah hasil dari negosiasi politik semata?
Dua-duanya sih saya kira gitu ya. Dari negosiasi politik lalu mereka mendefinisikan proporsional gitu.
Saya pikir ini hasil kesepakatan dan seperti itulah saya kira hasil komprominya gitu ya.
Dan kesepakatan itu tentu.
Dibuat di atas dasar proporsionalitas jumlah kursi gitu ya.
Dan hasilnya PDIP mendapatkan porsi terbanyak.
Dia juga mendapatkan kursi pimpinan DPR.
Jadi saya kira sih.
Empat ketua komisi dan satu ketua badan anggaran.
Lima jadinya gitu.
Saya pikir sejauh yang kita lihat pembagiannya itu karena berdasarkan kompromi di antara mereka.
Pasti mereka sudah memperhitungkan.

pemerataan pembagian gitu ya
Is ini good atau bad sebetulnya dengan kompromi yang tadi Anda katakan itu?
Komprominya saja itu saya kira tidak terlalu bagus untuk peran DPR sebagai lembaga kontrol terhadap kinerja pemerintah.
Karena bagaimanapun yang kemudian jadi pimpinan di alat kelengkapan dewan.
Itu bukan orang orang yang kemudian dipilih oleh anggota komisi itu gitu ya.
ini hasil kesepakatan
Ini hasil kesepakatan antara partai politik.
Jadi bisa kita katakan pimpinan AKD itu merupakan tangan atau perpanjangan tangan partai politik.
Yang bekerja di alat kelengkapan DPR gitu.
Berharap bahwa orang orang ini kemudian akan memberikan proporsi lebih besar waktu.
Atau tenaga komisi untuk kemudian membicarakan kepentingan rakyat.
Itu saya kira akan sulit terwujud karena bagaimanapun ada pesan partai.
Ada misi partai yang sudah dititipkan kepada mereka untuk diperjuangkan.
Melalui komisi masing masing.
Oke, artinya Anda melihat tidak ada hal yang baru dari penunjukan AKD ini.
Karena kan sebetulnya dari tahun ke tahun ya begitu saja kan.
Saya kira yang barunya mereka lumayan manusiawi kali ini.
Memperhatikan partai-partai yang mestinya memang tidak mendapatkan itu.
Oke, masih lumayan manusiawi ya.
Betul, jadi komprominya itu lebih manusiawi gitu ya.
Dibanding 5 tahun yang lalu.
Lima tahun yang lalu agak sengit gitu ya.
Karena PDIP yang justru menjadi partai dengan perolehan kursi terbanyak itu tidak diberikan jatah. Jadi.
Memang tragedi buat PDIP saat itu, tapi sekarang PDIP tidak membalasnya gitu ya.
Meskipun dapat ketua komisi paling banyak juga.
Betul, tapi kan sistemnya memang juga sudah berubah.
Jadi saya kira ini sih keputusan paling baik membagi semua kursi ini.
Karena memang. Kenapa paling baik, Bang Lusius?
Aura komprominya itu kan memang sudah kelihatan dalam banyak hal.
Mulai dari revisi Undang Undang MD 3 itu.
Saya kira banyak kesepakatan yang kemudian dibuat oleh DPR terkait dengan kursi kursi ini.
Itu sudah terjadi.
Saat mereka melakukan revisi terhadap Undang Undang MD 3 untuk yang ketiga kalinya.
Kalau kemudian sekarang proporsinya jadi seperti yang sekarang diterima oleh fraksi fraksi.
Saya kira itu bagian dari kompromi waktu revisi Undang-Undang MD3 dilakukan.
Tapi kan kalau kemudian akhirnya partai oposisi katakan begitu atau di luar pemerintah.
Juga mendapatkan alokasi kursi.
Tidakkah ini juga kemudian bahaya bahwa akhirnya yang oposisi pun terkunci juga dengan jatah jatah tertentu?
Saya kira untuk urusan perannya memang itu yang memprihatinkan gitu ya.
Tidak saja karena dominasi koalisi yang begitu kelihatan.
Tapi juga karena koalisi ini kelihatan baik hati memberikan porsi juga untuk oposisi.
Sesuatu yang kemudian membuat oposisi tidak bisa berbuat banyak untuk melakukan kritik misalnya terhadap koalisi maupun terhadap pemerintah gitu ya.
Saya kira sih ini cara menjinakkan oposisi yang sudah dilakukan oleh DPR dan semoga berhasil gitu ya.
Tapi kalau kemudian partai pemenang pemilu, katakanlah PD Perjuangan mendapatkan porsi paling banyak ya sebetulnya bagaimana?
Sah-sah saja nggak sih atau bagaimana?
Saya kira memang itu yang diinginkan gitu dari revisi Undang Undang 3.
Partai pemenang pemilu kemudian mendapatkan porsi paling banyak juga di DPR.
Karena itu tadi untuk keselarasan melakukan kontrol terhadap kinerja pemerintah.
Sehingga partai yang mendapatkan kursi terbanyak yang juga adalah partai koalisi.
Itu kemudian diberikan porsi yang cukup banyak.
Sehingga misi mereka melakukan pengawalan terhadap kerja pemerintah itu bisa terwujud.
Jadi dari sisi itu saya kira terjawab melalui komposisi PDIP mendapatkan kursi terbanyak untuk pimpinan.
Artinya itu tidak mengagetkan sebetulnya Bang Lusius ya?
Tidak mengagetkan karena aura kompromi maupun settingan mereka untuk mengamankan posisi koalisi juga mengamankan.
Settingan bagaimana sih yang Anda baca?
Kan undang undang MD 3 itu kan settingan DPR gitu ya.
Untuk kemudian memastikan.
Proses proses pemilihan pimpinan ini bisa tuntas gitu ya.
Tidak kemudian menimbulkan polemik, tidak menimbulkan perpecahan antara fraksi fraksi di DPR.
Dan itu semuanya sudah disetting dengan bagi-bagi kursi yang dilakukan di Undang-Undang MD 3 gitu.
Jadi sekarang tinggal melaksanakannya dan kebetulan proses eksekusinya ini juga dilakukan dalam semangat kompromi yang sangat tinggi di DPR saat ini.
Jadi semuanya jadi baik-baik saja.
Ini yang kemudian menimbulkan pertanyaan.
Apakah hawa kompromi ini akan tetap membuat DPR ini menjadi lembaga kontrol terhadap pemerintah?
Atau justru lembaga yang menjadi tukang stempel aja untuk kebijakan kebijakan pemerintah.
Kecenderungan yang kedua ini yang lebih kelihatan gitu ya.
Mereka sudah jarang sekali menggunakan kata kontrol gitu terkait dengan fungsi DPR.
Tapi lebih kepada mengawal kebijakan pemerintah.
Sesuatu yang mestinya. Padahal seharusnya kebijakan-kebijakan itu tidak sepenuhnya harus dikawal dan didukung ya.
Tapi kan ada juga kemudian.
Mekanisme check and balances begitu dikritik dan lain sebagainya.
Saya kira sistem presidensial itu kan memang tidak mengenal istilah oposisi gitu ya.
Tapi kemudian DPR itu sendiri mestinya menjalankan fungsi oposisi melalui peran pengawasannya.
Tapi kemudian ketika mereka lebih menganggap dirinya sebagai pengawal pemerintah.
Lalu memang tidak kelihatan ada harapan bahwa fungsi kontrol itu akan dilakukan secara efektif oleh DPR.
Apalagi kita tahu misalnya ada beberapa menteri koalisi.
Itu adalah ketua partai politik.
Bagaimana coba DPR yang adalah anak buahnya.
Melakukan kontrol terhadap ketua partainya sendiri gitu ya.
Padahal di beberapa.
Padahal tentu kan nanti ketua partai yang juga menteri ini kan tentu bermitra dengan komisi-komisi tertentu begitu kan.
Katakanlah di rapat dengan pendapat ini jadinya bingung antara manggil menteri atau ketua umum partainya sendiri.
Saya kira tumpang tindihnya di situ yang membuat DPR saya kira akan sulit sekali untuk kita harapkan.
Menjadi institusi yang kritis terhadap.
Makanya kemudian kenapa kita berharap ada partai yang cukup banyak untuk melakukan kontrol.
Sebagai oposisi gitu di DPR gitu.
Artinya dengan peta komposisi ini.
Boleh dong kalau misalnya kemudian publik atau merasa agak pesimistis.
Ya, mekanisme kontrol ke depan ini mungkin akan sangat lemah.
Saya kira sih itu yang terjadi sekarang itu ya.
Kita tidak melihat lagi.
DPR yang diharapkan bisa lebih menunjukkan fungsi kontrolnya untuk memastikan pemerintah tidak sesuka sukanya membuat kebijakan gitu ya.
Yang terjadi nanti ini kan apa saja yang dilakukan pemerintah itu akan didukung oleh DPR.
Karena mereka menganggap apa yang dibuat oleh pemerintah itu adalah bagian dari apa yang mereka harus lakukan.
Jadi bacaan Anda adalah ini adalah hasil kompromi.
Hasil kompromi politik di DPR, inilah hasilnya yang kita lihat soal alat kelengkapan dewan tadi.
Dan karena sudah kompromi di awal.
Selanjutnya kompromi ini yang terus akan terjadi di DPR.
Jadi bahkan oposisi, partai yang menyebut dirinya oposisi.
Saya sangat tidak yakin juga akan menjalankan fungsi oposisinya itu.
Ketika sejak awal juga dia terjebak dalam skema kompromi yang dilakukan oleh fraksi fraksi di DPR.
Ada beberapa yang menarik ini Bang Lusius, misalnya ketika Komisi 3 kali ini dipegang oleh, diketuai oleh PD Perjuangan.
Mitranya, let's say mitra yang paling utama adalah Menkumham juga kader partai juga.
Nah, ini seperti apa sih, bahayanya apa sih kalau kemudian ada keselarasan dalam tanda kutip antara mitra dengan komisi?
Tapi kita bahas nanti. Kita harus break.
terlebih dahulu kami akan segera kembali sesaat lagi
Baik, kita masih membahas soal alat kelengkapan dewan.
Apakah ini bagi-bagi kursi pimpinan alat kelengkapan dewan?
Atau seperti apa?
Saya langsung terhubung dengan Pak Bambang Wuryanto.
Wakil Ketua Fraksi PD Perjuangan di DPR.
Selamat malam Pak Bambang.
Terima kasih sudah meluangkan waktu di Prime News malam hari ini.
Selamat malam, Mas.
Baik, Pak Bambang, PDI Perjuangan.
Saya sekretaris fraksi, Mas, bukan. Oh iya.
Pak Bambang, PD Perjuangan sebagai partai pemenang pemilu dapat 4 ketua komisi.
Satu ketua badan anggaran.
Tadi Bang Lusius dari Formapi mengatakan bahwa sebetulnya.
Di balik distribusi pimpinan AKD ini adalah berdasarkan dari kompromi.
Betul tidak itu Pak Bambang?
Ini kompromi saja sebetulnya sehingga kemudian semuanya mendapatkan jatah masing-masing.
Di DPR itu kalau tidak bermusyawarah yaitu voting.
Dua itu aja pilihannya.
Jadi kalau itu kemudian dimusyawarahkan ya selesai sudah.
Caranya ya bahasa kompromi dan musyawarah ya beda-beda dikit lah.
Tetapi bahasa yang benar di dalam rapat itu namanya musyawarah, Mas.
Mencapai mufakat.
Jadi musyawarah mufakat begitu ya, bahasa yang benarnya tadi Pak Bambang katakan.
Tapi dasarnya tentu kan ada pembahasannya tuh Pak Bambang.
Bagaimana kemudian komisi ini mendapatkan sekian, partai ini, badan ini diberikan oleh siapa.
Itu pertimbangannya itu apa?
Kalau mendapatkannya itu bersifat proporsional.
Sebagaimana sudah diatur oleh undang-undang.
Nah, proporsional itu ada dalam segi jumlah.
Nah, kemudian yang dipilih AKD mana atau komisi mana atau badan mana itu tergantung dari interest masing-masing.
Ketika interestnya sama, misalnya sama sama kepingin di Komisi 3, maka di situlah dimusyawarahkan.
Ya musyawarah lah.
Kemudian sampai kemudian dicapai kata sepakat.
Jadi interestnya di mana proporsional.
Mungkin sesuai dengan jumlah hasil suara pemilu juga Pak Bambang atau bagaimana?
Jadi jumlah kita kalau dihitung proporsional, PDI Perjuangan itu mendapat 4 ketua dan 15 wakil ketua.
Nah, dari 4,15 wakil ketua ini.
Kita kalau seluruh AKD jumlahnya kan cuma 17.
Jadi kita kelebihan dua.
Kemudian dua wakil.
Lah kedua dua wakil itu gimana?
Ya kita hibahkan kan gitu loh.
ke p tiga begitu ya betul
Berikan kepada kawan-kawan yang membutuhkan.
Kita kelebihan dua, ya kita berikan.
Misalnya kita berikan kepada P3 satu.
Kepada Nasdem satu.
Jadi PDI Perjuangan berbaik hati nih.
untuk mendapat kata kalau bahasa yang
Loh, dari dulu PDI Perjuangan baik hati, Mas.
Kita ini yang dibuat tidak baik hati.
Kita membalas dengan baik hati.
Kan begitu, kita tidak seperti menang-menangan pada 5 tahun yang lalu.
Perjuangan pemenang pemilu tapi dihabisi.
Begitu. Kita enggak hari ini enggak.
kita enggak lakukan itu mas
Oke, sebelum bahas itu.
Kita tetap berusaha untuk ya mencapai.
Ya, Pak Bambang, sebelum membahas itu.
Sebelum membahas itu ya.
Soal kemudian melihat 5 tahun lalu dan sebagainya.
tapi saya ingin tahu dulu pak bambang
Kalau kemudian proporsional.
Sesuai dengan hasil pemilu.
Gerindra kan juga ini harusnya kan juga mendapatkan ketua komisi begitu ya.
Atau paling tidak jumlahnya tertentu.
Tapi faktualnya kita tahu hanya ini ada di dua.
Di dua saja.
Ketua Balek dan juga BKSAP.
Apa penjelasan Anda soal itu?
Ya memang dapatnya cuma dua kok.
Iya, cepat cepat ketua.
Dia dapat ketua.
Kita tahu bahwa Gerindra.
Dengan Mas Pratman itu hobinya di Baleg.
Oke, jadi dipertahankan begitu ya?
Ketua kepada kawan kita Pak Supratman.
Satu, satu lagi ketua badan lain kan begitu.
Jadi komunikasi kok kita.
Nah, urusan baik hati.
Kenapa kemudian porsi porsi partai yang tidak mendukung?
Katakanlah partai di luar pemerintah juga akhirnya diakomodir ini.
Pak Bambang. Baik hatinya ini, baik hatinya seperti apa sih?
Sebetulnya yang dilakukan oleh PDI Perjuangan hari ini?
Jadi begini loh, Mas.
Kalau kita di PDI Perjuangan.
Di DPR itu semua masalah selesai.
Karena kalau tidak selesai itu diselesaikan dengan voting.
Musyawarah untuk mencapai mufakat jika tidak selesai voting.
Jadi semua masalah selesai di Senayan ini, kan begitu.
Kalau kita mau menang-menangan.
Koalisi pemerintah kemudian dibentuk dan kita voting.
Seperti zaman dulu.
Maka kawan-kawan yang di luar pemerintahan kemarin itu selesai.
Nggak dapat bagian apa-apa.
Kan kita nggak lakukan itu, Mas.
Nah, itulah yang kita sebut kebersamaan.
Itulah yang kita sebut kepingin bagaimana Senayan ini bisa diselesaikan setiap masalah itu dengan musyawarah.
Kalau itu masalah Senayan, masalah bangsa juga diselesaikan musyawarah.
Bukan mau menang-menangan.
Kalau kita ingat 5 tahun yang lalu ya kita pengennya balas dendam.
Tapi itu namanya nggak dewasa.
Sebagai sesama anak bangsa nggak boleh begitu dong.
Jadi ini musyawarah mufakat ya?
Oh, kan begitu, Mas.
Baik, Pak Bambang, tahan dulu. Saya ke Bang Lusius kalau gitu.
2 minggu kita rembukan, Mas, 2 minggu.
Bang Lusius, 2 minggu rembuk. Gitu loh.
Ketua fraksi kita baca rembukan.
Minggu, Mas.
Minggu bukan.
Sulit sekali menjelaskan baik hati itu dengan waktu 2 minggu untuk mencapai kesepakatan gitu ya.
PDI Perjuangan menganggap ke depan persoalan hukum menjadi persoalan pokok.
PDI Perjuangan ingin jadi ketua komisi di Komisi 3.
Nah, ini yang pengen kan banyak, Mas.
Nah, ini rembukan, justru karena rembukan itulah jadi panjang.
Kalau kita mau menang-menangan, menang jumlah, kita menang jumlah.
Kan nggak begitu.
Kita lebih bagus bicara agak panjang daripada ada yang tersakiti.
Sesama anak bangsa nggak boleh menyakiti.
Berembuk walaupun mungkin tidak, keinginan tidak full, tetapi adalah rembukannya lebih dulu.
Kan begitu, Pak.
Oke, silakan tanggapi Bang Lusius.
Interest itu kan kepentingan gitu ya.
Jadi semua.
Pasti punya interest masing-masing gitu ya.
Dan itu yang kita tidak tahu apakah ini interestnya hanya murni karena kebaikan hati PDIP.
Atau PDIP punya kepentingan lain kemudian dengan misalnya memberikan ke partai-partai bahkan oposisi kursi pimpinan-pimpinan ini gitu ya.
Saya melihat ada semacam semangat seperti yang saya katakan tadi.
Pdip tidak menginginkan misalnya kegaduhan luar biasa.
Akibat misalnya oposisi yang terlalu kuat atau cerewet di parlemen sehingga akan mengganggu jalannya pemerintahan.
Tapi pada saat yang bersamaan situasi parlemen yang sepi, yang tidak gaduh, itu justru menimbulkan pertanyaan ada apa sesungguhnya.
Padahal kan mestinya sebuah kebijakan yang objektif, yang baik itu harus selalu diambil dalam proses dialektika antara oposisi dengan koalisi.
Jadi yang mau Anda katakan adalah?
Ya, saya melihat ada semangat untuk menjinakkan oposisi.
Dengan membagikan kursi.
Dengan membagikan kursi-kursi ke partai oposisi ini juga.
Jadi kebaikan hati ini bukan kebaikan hati yang

Ini loh Mas, Mas Lusius harus paham.
PDI Perjuangan adalah pendukung utama pemerintahan Jokowi.
Betul. Ketika Pak Jokowi kemudian bersama-sama membangun bersama Gerindra.
Kita kemudian di sini juga harus berderap bersama.
Itu konsepnya bergerak bersama, Mas.
Menuju keinginan pemerintahan eksekutif dan legislatif.
Ini berdiri bersama.
Itu yang kemudian Pak Lusius mengatakan baik hati.
Baik hati tetap dalam konsep kepentingan bangsa.
Bukan kemudian kepentingan individual, bukan itu.
Jadi ini draft bersama antara eksekutif dan legislatif.
Tugas legislatif sebagai partai.
Pendukung pemerintah.
Tentu bagaimana caranya berderap menuju kepada program pembangunan pemerintah.
Selesai dengan baik tanpa keributan.
Itu yang penting, Mas.
Itu utama bagi PDI Perjuangan.
Apalagi hari ini ketua DPR-nya dari PDI Perjuangan.
Mbak Puan Maharani.
Ini menjadi penting bagi kami.
Karena kami harusnya kan 5 tahun yang lalu sudah jadi ketua, Mas.
Kita mundur, nggak apa-apa.
Tapi kita juga tidak membalas dengan kemudian jelek dibalas dengan jelek.
Air tuba dibahas dengan air tuba, nggak seperti itu, Mas.
Kita sesama anak bangsa, kita harus bergerak bersama membangun bangsa ini dengan baik.
Bukan kemudian mencari yang objektif. Yang objektif itu soal kacamata berpikir kok.
Soal mindset kok. Kalau itu dijelaskan dengan baik tentu bisa bersama-sama.
Silakan Bang Lusius untuk tanggapi.
Misalnya, besok Kapolri akan diadakan fit and proper test.
Itu pasti nggak ada keributan, Mas. Kenapa calonnya Kapolri tunggal?
Oke, baik.
Tidak ada dua, tunggal dan itu ada kata-kata republik kok.
Kita harus damai. Oke, baik Pak Bambang. Bersama-sama. Ya,
Kita Berikan Formapi untuk kemudian menanggapi. Membangun republik ini. Kan begitu, Mas. Silakan Bang Lusius.
Ya, saya kira narasi yang selalu dibangun Belakangan ini bagus ya. Silakan.
Demi kepentingan bangsa dan lain sebagainya.
Tapi kemudian jadi terlihat kontradiktif gitu.
Kemudian ketika kepentingan bangsa itu.
Itu diterjemahkan dalam bagi-bagi kursi gitu ya.
Padahal mestinya kan kepentingan bangsa itu harus diperjuangkan melalui kebijakan kebijakan.
Itu beda kemudian dengan bagi bagi kursi.
Jadi kita menghargai kemudian semangat misalnya demi kepentingan bangsa.
Lalu memberikan kursi kursi itu secara merata.
Tapi kan kita tahu ini partai-partai politik dengan interest yang juga masing-masing terkait dengan kepentingan politik masing-masing.
Sejauh mana kemudian.
Kepentingan bangsa itu diperjuangkan dengan bagi-bagi kursi seperti ini.
Itu yang mungkin perlu kita tunggu ke depan.
ya silahkan mau bang sebelum kita break
Ini supaya clear nih.
Supaya diluruskan nih.
Ya, itu sudah diluruskan.
Legislatif itu tugasnya clear secara peraturan perundangan pasal 23 Undang-Undang Dasar 45.
Program kenegaraan itu ada di posisi.
Jadi DPR itu mengawasi kebijakan pemerintah.
Anggaran dari pemerintah, pemerintah mengajukan, kita menyelesaikan.
Jadi bagi-bagi kursi bagi PDI Perjuangan, bagi-bagi kursi yang seperti apa?
pak pak kita tahan dulu ya
Ini kan kebijakan utama membangun bangsa itu tidak di legislatif loh.
Oke, baik.
Membangun kepentingan bangsa ini tidak di legislatif.
Oke baik, Pak Bambang, kita break dulu ya.
Kita break dulu.
Nanti kita akan bahas soal kemudian kalau mengawal.
Tapi kalau ketika semuanya diberikan posisi kursi.
Baik termasuk juga partai oposisi.
Mungkin yang berarti pertanyaan sekarang adalah peran DPR sebagai check and balances.
Ke depan 5 tahun pemerintahan Pak Jokowi.
Ini sekuat apa nantinya?
Tapi kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, ini segmen terakhir.
Untuk dialog saya langsung ke Pak Bambang.
kalau begitu tadi anda sudah jelaskan pak bambang
Ini soal kompromi, musyawarah mufakat.
Sehingga kemudian diberikan secara proporsional.
Porsi-porsi ketua ataupun pimpinan di AKD.
mungkin apa yang tadi dimaksud oleh bang lusius adalah ketika begini
Kalau kemudian ini diberikan juga ke kursi oposisi.
Nah, DPR sebagai mekanisme check and balances terhadap pemerintah.
Ke depan pengawalannya bagaimana, Pak Bambang?
Seperti apa nanti akan berjalan selama 5 tahun ke depan ini?
Mungkin pertanyaannya itu apakah DPR masih sebagai lembaga kontrol atau sebagai lembaga pengawal?
Baik, kami tampaknya mengalami gangguan komunikasi.
Saya lanjutkan kalau begitu ke Bang Lusius terlebih dahulu.
Mengapa kemudian Anda memperjelas lagi tadi bahwa ini lembaga kontrol atau lembaga apa tadi?
Pengawal kebijakan begitu.
Kan kalau lembaga kontrol itu apa gitu ya.
Mestinya kemudian bisa melihat kebijakan dari pemerintah itu secara objektif dan berjarak gitu ya.
Untuk kemudian bisa dengan jernih melihat.
Tapi kalau lembaga pengawal.
Dia berada di samping atau bahkan di belakang pemerintah gitu.
Untuk kemudian memastikan.
Tidak ada yang mengganggu kebijakan kebijakan pemerintah ini.
Dan saya melihat kecenderungan menjadi lembaga pengawal ini yang lebih kelihatan.
Dengan misalnya dominasi koalisi di parlemen.
Apalagi kemudian ada bagi bagi kursi ke hampir semua fraksi.
Tidak membedakan lagi antara oposisi dan koalisi.
Itu artinya mau mengatakan semuanya sudah dikenyangkan.
Ya, gitu ya.
Dikenyangkan dengan kursi ini.
Sehingga.
Tidak mungkin akan keluar dengan segala apa gitu ya sikap kritisnya.
Untuk memastikan kebijakan pemerintah di bawah kontrol DPR gitu.
Tapi bukankah begini?
Lagi-lagi kan semua kembali ke partai politik sebetulnya, Bang.
Ada kemudian possibility dalam politik bahwa.
Ya, 5 tahun ke depan ini.
Bukan berarti dinamikanya akan smooth smooth saja.
Bisa jadi kemudian ada oposan dari dalam.
Ini kan juga mungkin.
Kita tidak bisa mengesampingkan.
Iya, saya kira ini ruang yang juga tetap di.
Kita siapkan dalam analisis kita soal.
DPR 5 tahun ke depan gitu ya.
Bahwa misalnya oposisi sudah dijinakan dalam tanda petik gitu.
Dengan pemberian kursi kursi ini.
Itu tidak berarti bahwa akan smooth smooth saja gitu.
DPR 5 tahun ke depan.
Karena kita tahu sendiri.
Masing masing partai politik yang kemudian tergabung dalam koalisi.
Itu digabungkan oleh kepentingan.
oleh kepentingan pragmatik
Pragmatis mereka gitu ya.
Tidak kemudian berbasis ideologi.
Dan karena kepentingan yang mendasari proses penggabungan atau koalisi partai partai ini.
Tidak menutup kemungkinan bahwa pada saat tertentu.
Ada kebijakan yang bertentangan dengan kepentingan partai.
Dan saat itulah kritik terhadap sesama partai koalisi misalnya akan terjadi.
Kritik di sini bisa kemudian meruncing.
Sampai ancaman perpecahan.
Dan saya kira gejala itu sudah mulai kelihatan.
Sebelum pembagian kursi kabinet dilakukan.
Ada upaya misalnya.
Semacam ancaman dari partai tertentu untuk keluar dari koalisi.
Tapi kemudian ancaman itu langsung reda ketika kemudian presiden memberikan jatah.
Jadi makanya tadi Anda menegaskan ini DPR ke depannya kalau tidak berjarak.
Sebagai pengontrol atau pengawal kebijakan saja?
yang kemudian akan setuju setuju saja begitu apapun
Yang kemudian diputuskan oleh eksekutif begitu ya.
Kita coba tanyakan dulu lagi.
Tadi agak gangguan komunikasi.
Kita lewat hubungan telepon kalau begitu.
Kami ada gangguan komunikasi.
Kita lanjutkan lewat telepon saja.
Tadi sudah disampaikan juga oleh Bang Lusius.
Kalau kemudian tidak berjarak.
DPR ini sebagai lembaga pengawal atau
Pengawal kebijakan atau pengontrol begitu?
Kami kan sudah mengatakan bahwa kita itu kontrol sekaligus kawal. Karena kami
Pendukung.
Mendukung pemerintah.
Kita pendukung partai pendukung eksekutif.
Kebijakan eksekutif yang sudah ada dalam roadmap-nya.
Kalau itu tidak benar jalannya,
Tentu kita akan benarkan.
Tentu akan kita marahi.
Bahwa legislatif dan eksekutif tentu berjarak.
Tentu pemerintah juga tidak berani ugal-ugalan.
Misalnya dalam soal penganggaran.
Ya pasti nggak mungkin ugal-ugalan, Mas.
Itu harus ada dalam pembangunan RKP-nya dia.
Kalau enggak susah nanti dia.
Kita bikin soal di sini.
Itulah yang mungkin hari ini.
Hal baru kita perkenalkan.
Bagaimana kami menang.
Kalau kalimat presiden mengatakan.
Kalau kau sakti,
Kamu jangan matiin orang.
Kan itu salah satunya.
Kalau kamu pinter jangan menteri.
Kalau kamu bisa banter dan bisa cepat.
Biasakan di.
Bagaimana bergerak bersama.
Di bawah kepentingan utama.
Yaitu kepentingan bangsa.
Bekerja bersama itu eksekutif legislatif.
Untuk menuju kepentingan bangsa.
Kepentingan bangsanya dirumuskan dalam RKP.
Dirumuskan di dalam program.
Di roadmap kan.
Di dalam tiap departemen itu yang akan kita kawal dan.

Bergerak bersama begitu.
Nah, artinya saat ini 5 tahun ke depan.
Dengan ketua DPR Mbak Puan dari PD Perjuangan.
Apakah memang mau menciptakan DPR yang lebih kondusif?
Tidak gaduh atau seperti apa?
Pak Bambang? DPR yang berfungsi mengontrol.
Sekaligus mengawal kebijakan pemerintah.
Dan tidak perlu kegaduhan.
Karena kegaduhan itu membuat orang juga happy. Buat.
Rakyat tidak nyaman.
Membuat cuaca tidak bagus.
Dan itu berarti membuat para investor lari.
Bang Lusius, mungkinkah itu terjadi?
Ya, sebenarnya pertama kegaduhan yang dihasilkan oleh DPR.
Tidak selalu buruk itu mestinya.
Kalau kemudian yang muncul itu adalah.
Diskusi atau perdebatan terkait dengan.
Wacana apa yang paling penting untuk DPR lakukan terhadap rakyatnya gitu ya.
Tidak kemudian itu jadi alasan.
Membagi bagi kursi ini untuk mengamankan.
DPR dari kegaduhan kegaduhan seperti yang selama ini terjadi gitu ya.
Justru akan menjadi pertanyaan.
Ketika kemudian ini DPR tenang-tenang saja.
Apa yang terjadi gitu ya.
Apakah kemudian dialektika.
Apakah kemudian perdebatan soal.
Sudah selesai semua.
Dan yang kedua.
Mengawal dan mengontrol itu dua hal yang berbeda gitu ya.
Kontrol bisa dilakukan.
Pada kebijakan yang diakui oleh DPR sendiri.
Merupakan kebijakan mereka karena satu dengan pemerintah.
Tapi interest politik apa sih?
Kalau Anda lihat dari susunan AKD ini.
Yang Anda katakan ini interestnya partai sangat kuat sekali.
Saya kira sih.
Orang orang yang kemudian ditempatkan jadi pimpinan.
Itu bukan orang yang kemudian terpilih.
Dari suara anggota DPR sendiri.
Ini orang-orang yang kemudian dipilih oleh partai.
Untuk ditempatkan menjadi
atas kepentingan partai maksud anda
Karena dipilih oleh partai.
Pasti dia akan membawa kepentingan partai.
terakhir ke pak bambang
singkat saja pak bambang
Bagaimana menjawab soal itu?
Orang-orang yang dipilih partai.
Membawa kepentingan partai.
Sebagai penutup dialog.
Senyum, Mas Bambang.
Pak Lusius ini juga aneh.
Itu clear di dalam undang-undang dasar kita.
Oleh karena itu,
Partai lah yang menentukan.
Siapa yang duduk sebagai pimpinan dewan?
Atau pimpinan AKP di mana pun.
Dia punya kewenangan.
Kalau individu.
Partai dan itu konstitusi negara.
Ingat baik-baik.
Kota terdekat.
Jadi kalau mau
Kesepakatan berbangsa ini.
Dirubah dulu konstitusinya.
Oke.
jadi kalau mau lupa
Benar, memang.
lupa dulu konstitusinya
nah ini udah bener
memang seperti ini
kamu ingin tahu
Apa kemudian dibalik pilihan-pilihan PD Perjuangan?
Misalnya di Komisi tiga.
Mengapa kemudian partai tertentu memilih komisi
Tidak ada bargaining apa pun.
Kenapa milih Komisi 4?
Karena Komisi 4 itu berurusan dengan para petani.
Pengawal dan petani utama.
Tapi di situ juga ada wakil.
Wakil-wakil dari partai lain.
Bukan kemudian sendirian, enggak seperti itu.
Jadi kita kawal bersama.
Tetapi kita ingin kawal program kerakyatan.
Program kepada petani.
kami juga ingin program kerakyatan
Cukup.
Dan clear. Yang ketiga,
Pak Jokowi tetap membangun, membuat legacy.
Salah satunya adalah.
jadi apa yang salah

karena barangkali lebih konsumis
yang pertanggung jawab
Siapa yang salah?
Kemudian kalau kita bicara soal Komisi
Golkar barangkali lebih concern.
Pertahanan dan
Keamanan negara.
gitu lho pak
Mudah mudahan itu menjadi niat yang kemudian betul dan kita akan kawal bersama.
Kita akan kontrol bersama 5 tahun ke depan seperti apa kemudian kinerja dari DPR setelah.
Memutuskan nama nama di AKD dan juga sudah dibagi.
terima kasih pak
Tadi kalau kata Pak Bambang secara musyawarah mufakat begitu Bang Lusius di masing-masing.
Komisi seperti apa.
Kita nantikan seperti apa dan kita akan kawal bersama.
terima kasih banyak bang nusyu sudah hadir malam ini di prime news
Pak Bambang, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.